Kita beralih ke informasi lainnya.
Operasi patuh yang digelar petugas Satlantas Polres Jombang nyaris berubah menjadi petaka.
Sejumlah pelajar langsung kabur saat mengetahui ada razia kendaraan bermotor.
Dalam razia ini puluhan pelajar diamankan karena melanggar peraturan lalu lintas.
Sejumlah pelajar SMP ini langsung kabur saat mengetahui ada razia kendaraan bermotor.
Di perempatan Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan, Alun-Alun Jombang.
Namun usaha tersebut sia-sia setelah petugas berhasil mengejar dan menggiring mereka ke pos pendidikan.
Bergabung dengan puluhan pelajar SMP lainnya yang terjaring razia.
Adegan ini terjadi saat Satlantas Polres Jombang gelar operasi patuh.
Untuk menertibkan penyalahgunaan kendaraan bermotor di kalangan pelajar.
Dalam razia kali ini, 50 pelajar yang terjaring ditilang dan juga dinasehati petugas.
Lantaran belum cukup umur untuk membawa motor karena secara mental.
Masih labil dalam berkendara.
Mereka juga diminta membuat surat pernyataan tidak akan mengulangi membawa motor ke sekolah.
Kebanyakan ada di SMP yang mau SMA.
Dia kebanyakan masuk SMA umur 14, 15.
Bulan 16. Dia belum diwajibkan mengendarai R2.
Hari ini sudah kurang lebih 50 kendaraan kejaring sama petugas kepolisian khususnya.
Sementara para pelajar membela diri.
Jika mereka diperbolehkan oleh orang tua dan pihak sekolah untuk membawa motor.
Dengan alasan takut terlambat sekolah serta kesibukan orang tua.
Ya ndak, Pak, sibuk orang tuanya.
Itu nanti telat katanya gurunya kalau bawa lab.
Diperbolehkan sama gurunya memang.
Boleh.
Apa parkir di sekolah?
Operasi Patuh rencananya akan digelar hingga 2 pekan ke depan.
Diharapkan melalui operasi patuh tersebut.
Para pengguna jalan, terutama pelajar,
Bisa mentaati tata tertib dan peraturan lalu lintas.